Kamu punya cerita apa, Doi? Punya, Ceng. Tapi bukan cerita sama Iko atau sama EM. Ceritanya gimana? Waktu itu saya jalan ke air terjun Curug Nangka. Terus pulangnya makan.
Sotomi di Cinangneng. Kok kamu tahu, Ceng? Itu kan ceritanya aku sama Esi, Doi. Proyek Papa teh di Semarang. Yang di Ciaur mah sudah selesai. Pah, orang Cidahu teh pernah lihat.
Papa, maksud cucu, Papa teh jujur aja atuh sama cucu. Papa teh gak usah malu sama cucu.
Papa gak perlu bohong sama cucu.
Kalau papa teh emang gak punya tempat tinggal, kita teh bisa cari kontrakan yang besar.
Kita cari yang ada dua kamar.
Papa teh ada proyek di Semarang.
Nanti papa ajak kamu ke Semarang.
Sekalian kita jalan-jalan ke Candi Borobudur.
Pah, Candi Borobudur teh di Magelang, jauh dari Semarang.
Kalau lihat pohon jambu, saya jadi ingat waktu pacaran sama EM, Kum.
Kelihatan sih, Ceng, namanya orang susah ya.
Pacaran mah di bawah pohon.
Masih mending saya di bawah pohon jambu, kamu di bawah pohon beringin.
Itu mah saya, Ceng.
Saya pernah pacaran sama Atem ke kebun raya itu di bawah pohon beringin.
Waktu itu teh kita berdua pulang nonton dari Bogor.
Hujan deras sekali.
Kan kalau hujan tuh di Cibarengkok banjir.
Jadi angkotnya nggak nyampe Cibarengkok.
Kita semua tuh diturunin di Cideng, di pinggir sawah.
Terus kamu nangkep lindung, Ceng?
Doi, doi, nanti dulu atau dengerin dulu, jangan diganggu.
Ini cerita cinta orang susah nih, penting nih. Terus.
Iya, Kang Dadang.
Terus, Ceng? Hujannya teh deres bener.
Akhirnya kan di samping sawah itu ada danau.
Saya sama EM berteduh di pinggir danau.
Lanjut-lanjutnya mah ya, cerita dewasa ini mah.
Kamu mau dengerin saya apa enggak sih, Pedut?
Dang, diam dulu, Dang.
Sampai di mana tadi?
Ya di sini, Ceng. Kan kita belum ke mana-mana.
Iya, Kang Dadang.
Neduh di danau.
Waktu itu teh hujannya deras bener.
Mana gelap, jarak pandang aja cuma 2 sampai 3 meter.
Aduh ampun, serem bener, gelap pisan.
Jangankan EM, saya aja takut.
Setelah itu EM dipeluk.
Udahlah Pedut, kamu aja yang cerita, kamu yang terusin.
Dang, kamu diem, Dang. Kalau nggak ceritanya nggak kelar-kelar.
Habis itu EM dipeluk.
Ketika dipeluk, ada semacam meteor jatuh.
Oh, ternyata peri turun dari langit dong.
Wah, kum, enakan ceritanya Kang Dadang, kum.
Udah, saya terusin nih.
Waktu itu saya berasa kiamatnya udah deket pisan.
Hujan deras bener kan, udah gelap.
Tiba-tiba petir nyamber di depan saya, cetar, cetar, cetar, cetar.
Udah sinarnya tuh udah kayak siang hari.
Di depan saya kan ada pohon kelapa ya.
Pohon kelapa juga disambar petir.
Wah, rubuh, patah, amruh.
Saya ngeliat si EM, wajahnya teh pucet.
Matanya putih, mukanya putih.
Terus saya bilang sama diri saya sendiri.
Saya nggak akan pernah ninggalin UEM untuk selamanya.
Kalau cerita macam gitu mas saya juga punya.
Ada cerita macam begitu.
Tapi yang nggak di pinggir sawah.
Ya iyalah, Ceng, gak kayak kamu saya mah.
Waktu muda pacaran sama Iko.
Keluar masuk ke mall. Beuh.
Iya, Mall Cibarengkok.
Di mana, Ceng?
Nih ya, ceritanya tuh begini.
Kalau nggak salah sore hari menjelang maghrib.
Itu mall ceritanya lagi rame-ramenya tuh waktu itu.
Saya sama Iko habis belanja biasa kan.
Belanjaan sudah banyak, kiri banyak, kanan banyak.
Wah, sudah berat.
Pada saat itu kita sudah capek.
Dari lantai 5 kalau nggak salah.
Kita harus turun ke lobi.
Kita cari-cari, ketemu lift.
Ketika saya pencet, tutup.
Dan ternyata di dalam tidak sepi.
Tapi banyak orang.
Karena kita sudah capek, kita masuk ke dalam.
Begitu pintu tertutup.
Lift pelan-pelan turun ke bawah.
Tiba-tiba di lantai 2 berhenti liftnya.
Pintu lift terbuka.
Saya tarik badannya.
Semua orang di dalam lift.
Indahnya hari itu.
Terlihat wajahnya sangat bersih putih.
Matanya bening seperti embun pagi.
Kemudian saya bilang sama diri saya sendiri.
Saya tidak akan pernah meninggalkan kamu.
Karena Iko banyak emasnya.
Kamu punya cerita apa, Doi?
Tapi bukan cerita sama Iko.
Atau sama EM.
Saya jalan ke air terjun Curug Nangka.
Terus pulangnya makan soto mie di Cinangneng.
Kok kamu tahu, Ceng? Itu kan.
Ditanya Akum sama Esi, Doi. Saya tahu kalian berdua bohong. Di Cihideng tidak ada trayek sampai pinggir sawah.
Cibarengkok Mall juga cuma.
Dua lantai tidak ada liftnya. Terima kasih cerita.
Kalau kamu jemput aku ke sana.
Dia akan merasa dihargai.
Dia pasti mau pulang.
Akum kabur karena merasa nggak berguna.
Jadi ya kamu yang harus jemput ke sana.
Asih denger Cece baik-baik ya.
Kalau kita melakukan sesuatu yang baik.
Malunya mah paling sekarang, Esi.
Nanti kalau udah ketemu Kang Akum.
Juga malunya hilang, percaya sama Cece.
Kalau Esi udah gak ada rasa lagi.
Esi lihat dari hati Esi sendiri.
Saya suruh Esi jemput.
Semua orang suruh Esih jemput.
Itu tandanya apa?
Semua orang masih bisa ngeliat.
Kalau Esi sama Kang Akung itu masih ada rasa sayang.
Doain Icenya gak serius.